Mas, Dewi ini belum sembuh loh, Mas.
Kamu mau kan obatin Dewi?
Soalnya aku ada urusan yang harus aku selesaiin dulu.
Jadi nggak apa-apa kan kamu di sini temenin Dewi dulu?
Jadi karena kamu merasa kamu ibu yang baik, ibu yang sempurna.
Terus kamu menghakimi aku.
Dengar ya, Wi.
Nasib kamu sama Abi itu tergantung sama aku.
Jadi kalau misalkan Mas Fahri terus menjauhi aku,
Dan kamu gagal untuk mendekatkan aku sama dia.
Kamu juga gak akan berhasil untuk dekat sama Adi.
Karena Tante Retno cuman pasti akan dengerin.
Semua omongan aku.
Ketika dia tahu siapa aku sebenarnya.
Karena aku adalah ibu kandung dari
Reva ibu kandungnya Abi.
Dan dia memperalatkan Dewi untuk bisa kembali padaku.
Itik. Bagus.
Lur.
Aku harus memikirkan Dewi.
Dewi nggak boleh terpisah dari api.
Kebahagiaan Dewi lebih penting dari kebahagiaanku saat ini.
Mas Fari sudah masuk dalam jebakan aku.
Rencana ini jadi jalan keluarku yang terakhir dan ternyata berhasil.
Kalau dia benar-benar cinta sama Dewi.
Dia pasti akan melakukan semua keinginan aku.
Jadi Dewi, kamu tahu kan?
Kalau kamu gak berhasil untuk deketin kami berdua.
Kamu juga gak akan pernah berhasil ketemu Abi.
Bagaimana dia bisa ada di sini?
Apa jangan-jangan Reva sudah berhasil dekat sama dia lagi?
Seperti apa yang Reva inginkan.
Diminum, mah.
Cherry, hati-hati dong.
Oma kan udah bilang sama kamu, kamu harus baik sama Abi.
Tapi aku capek.
Ma, kan ada Bibi.
Kok jadi Cherry yang ngasuh Abi sih?
Gak usah lebay kamu, Nis.
Mama tuh cuma lagi ajarin Cherry.
Supaya dia tahu harus gimana.
Kalau kita lagi gak ada deket Abi.
Mereka kan akan sama-sama terus.
Bibi kan tugasnya bukan cuma jagain Abi aja.
Ma, Mama kan bisa sewa suster buat jagain Abi.
Mama mau bayar 10 suster buat jaga Abi juga bisa kalau Mama mau.
Masalahnya tuh Cherry.
Mama mau ngajarin dia supaya dia punya rasa tanggung jawab.
Mau bantuin saudaranya.
Mama udah gagal didik kamu.
Jangan sampai gagal juga didik Cherry.
Kebetulan kamu pulang, Mas.
Tadi kok aku telepon gak aktif terus.
Mama suruh kamu ke Australia.
Kamu boleh pulang kalau pasar saham di sana udah mulai stabil.
Hesti udah siapin tiket kamu untuk berangkat malam ini juga.
Kenapa mendadak banget sih?
Ya, nggak apa-apa lah.
Semakin cepat urusannya beres kan semakin baik.
Keperluan kamu udah aku siapin ya.
Kamu tinggal berangkat.
Semakin cepat kamu pergi makin baik, Mas.
Jadi kamu gak punya waktu untuk ngurusin Dewi lagi.
Dewi ini belum sembuh loh, Mas.
Kamu mau kan obatin Dewi?
Soalnya aku ada urusan yang harus aku selesaiin dulu.
Jadi nggak apa-apa kan kamu di sini temenin Dewi dulu?
Nanti aku jemput kamu ya.
Tapi kita lihat kondisi dulu di sana seperti apa.
Ya, kalau memungkinkan ya aku akan antar kamu ke rumah Tante Retno sekarang juga.
Sesuai permintaan kamu.
Dewi, kamu baik-baik aja kan?
Reva baik sama aku.
Dewi, aku mau nanyakan kamu sesuatu.
Sekarang Abi sudah sama keluarganya.
Jadi apa rencana kamu?
Aku panggil kamu Dewi ya.
Aku udah bukan lagi dokternya Abi.
Berarti kamu juga panggil aku Fahri.
Dewi, Abi sekarang aman.
Aku yakin Bu Retno akan menjaga Abi.
Bahkan Nisa tidak bisa.
Membuat apa-apa untuk menyakiti Abi.
Karena ada Bu Retno di situ dan Bu Retno akan menjaga Abi.
Jadi apa salahnya kalau kamu
Kalau kamu melanjutkan hidup kamu.
Bahkan kamu belum sempat berduka.
Atas kepergian suami kamu.
Karena selama ini.
Hidup kamu, kamu abdikan buat Abi.
Untuk menjaga dia.
Momen untuk kamu membuka lembar baru.
Karena memang hanya Abiang.
aku gak punya siapa siapa lagi
Jika penyakitku semakin parah.
Aku gak tahu sampai kapan aku mampu bertahan.
Di sisa hidupku.
Aku cuma punya Abi.
jangan lupa like share dan subscribe ya